Nah, ini serpihan batu bara yang sudah diambil dari dinding-dinding ini.
Enak juga ternyata.
Minumnya harus diseruput katanya sampai ada suaranya.
Biar lebih nikmat.
Ditetapkannya Kota Sawahlunto sebagai World Heritage.
Membuat kota ini semakin diminati wisatawan.
Terutama bagi mereka yang gemar berwisata sejarah.
Bukan tanpa alasan, kota seluas 273 km persegi ini.
Dipenuhi bangunan tua bergaya Eropa.
dan juga berbentuk kota yang berbeda
Terawat dan berjajar rapi.
Di kota ini, kisah panjang sejarah penambangan batu bara.
Dimulai oleh penjajah Belanda.
Sejak 1868 hingga 1930-an.
Penambangan ini merupakan perusahaan tambang pertama di Asia Tenggara.
Dengan teknik tambang dalam.
Untuk mendapatkan kualitas batubara terbaik.
sehingga bisa menjaga kepentingan kota
sehingga bisa menjaga kepentingan kota
Kayak burung kok.
Saya berkesempatan melihat salah satu lubang tambang.
Yang kini disulap menjadi tujuan wisata.
Yaitu lubang tambang Mbah Suro.
Untuk masuk kawasan ini dikenakan tiket seharga Rp10.000 saja.
Jadi lubang tambang Basuro ini adalah salah satu lubang tambang.
Peninggalan pemerintah kolonial Belanda.
Sekaitan dengan tambang batubara.
Yang kemarin ditetapkan sebagai salah satu kawasan warisan dunia.
Suro itu adalah nama salah seorang mandor.
Samin Suromentiko yang berasal dari Blora pada waktu itu.
Dan di sini juga terdapat banyak pekerja paksa.
Atau orang rantai yang untuk mengambil batu bara tersebut.
Pak Dery bisa ikut sama saya ke dalam?
Untuk menyusuri lubang Basuro berupa terowongan ini,
Pengunjung diwajibkan untuk menggunakan alat keamanan.
Seperti helm dan sepatu karet.
Kelengkapan keamanan lain yang juga disiapkan dalam terowongan ini adalah
Alat detonator gas, suplai oksigen, dan juga penerangan yang memadai.
Tentu saja kita juga harus didampingi oleh pemandu ya. Yang ini kalau mati
Yang ini kalau batu baranya di sebelah mana, Pak?
Dipegang ya, Pak ya? Boleh dipegang, nah, cuma nggak boleh diambil.
Pulang. Nggak boleh dibawa pulang. Jadi inilah pekerja tersebut mengambil batu bara pada waktu itu. Boleh dicoba kalau mau coba. Oh, ini.
Itu, Pak. Boleh dicoba.
Seperti ini. Oh. Silakan.
Itu boleh dicoba.
Mencoba untuk menambang batu bara ceritanya nih. Di
Pukul aja gitu ya, Pak ya? Pukul aja. Muncrat banget.
Waktunya. Nah, ini
Batu bara yang sudah diambil dari dinding.
Ketika
Karena sudah tidak dipergunakan lagi.
Jadilah ini tempat wisata yang menarik.
Menit menyusuri lubang tambang.
Mengisi perut. Sebagai
Kota yang multi etnis, Sawahlunto.
Tidak hanya dihuni oleh warga.
Suku asli Minang. Sejarah mencatat,
Ribuan pekerja didatangkan.
Dari berbagai daerah.
Namun didominasi oleh pekerja.
Dari tanah Jawa. Ini.
Mempengaruhi ragamnya kuliner peranakan.
Salah satunya adalah pical.
Ini kalau mau pesan pical di sini.
Jawa sebenarnya karena
Kota Sawahlunto ini banyak juga penduduk.
Yang dari Jawa, dari
Suku Jawa. Jadi ini merupakan salah satu
Kuliner akulturasi budaya.
Bisa dikatakan seperti itu karena.
Ini sebenarnya pecel Jawa, tapi
Ada sentuhan kearifan lokalnya di
Saya mau satu yang pedes.
Adalah kuliner khas yang ada di sekitar.
Pada umumnya, namun dengan sentuhan.
Minang. Bumbu-bumbu yang digunakan.
Seperti bawang putih, kencur,
Asam jawa yang dilarutkan.
Terasi, dan juga
Bumbu ini dihaluskan dan dicampur.
Dengan kacang tanah tumbuk, kemudian.
Disiram di atas sayuran rebus.
Dan mie kuning.
Untuk menambah rasa pedas, tambahkan cabai rawit.
Menggoda selera.
Jadi kalau masakan Jawa sama yang ada di sini.
Bedanya apa, Mas, sebagai orang Jawa nih?
Kalau orang Jawa kesukaannya manisnya.
Kalau bedanya, kalau Minang kan pedasnya.
Jadi beda rasa, pedas dan manisnya ya. Beda rasa
Nah, udah kenyang makan pical.
Sekarang minumannya teh talua namanya.
Karena tadi telurnya pakai telur bebek yang mentah.
Harus dikasih jeruk nipis supaya.
Rasanya atau aromanya tuh nggak amis.
Banget gitu.
Minumnya harus diseruput katanya.
Sampai ada suaranya, biar lebih nikmat.
Warung pecel ini adalah bukti bahwa kuliner.
Bisa menyatukan perbedaan selera.
Di antara beragamnya budaya.
Dan kita patut bangga.
Kota Sawahlunto bisa menyandang gelar.
Sebagai kota warisan dunia.
Tambo, Ci. Tambo, Ci.
Anita Mae, Indra Hadi, Sumatera Barat.